Gongsi Facoy. Nah, kalau ngomongin soal Imlek emang paling seru kalau dihabiskan waktunya.
Jalan-jalan bersama keluarga di kawasan Pecinan. Kamu di mana? Nah, kalau saya saat ini sedang berada
Di salah satu kawasan pecinan yang ada di ibu kota, tepatnya di Glodok, Jakarta Barat. Kalau Roni lagi
Ada di mana nih? Kayaknya beda nih. Pasti beda karena ini adalah pecinan baru, adanya di kawasan
Pantai Indah Kapuk. Pernah ke sini belum? Duh, belum pernah sih sebelumnya. Emang ada apa aja sih di sana?
Banyak banget. Sini dulu makanya saya ajakin jalan-jalan. Mendingan di sini dulu deh. No, sini.
Dulu aja. Yes. Ya udah deh kalau gitu saya mau coba lihat ada apa ya kira-kira di sana. Oke, sini.
Masuk ke area ini langsung disambut suasana khas kawasan Chinatown, mulai bangunan, dekorasi, hingga
Ornamen oriental. Dan ada patung kelinci tentunya, karena tahun ini tahun kelinci. Banyak spot foto juga nih.
Yuk ah kita foto-foto dulu. Desain di sini terinspirasi dari kota Guangdong dan Fujian
Sebagai daerah asal mayoritas keturunan Peranakan yang ada di Indonesia. Nah, keren banget. Ini.
Mau aku tunjukin ke kamu, Mevri. Kalau biasanya pagoda itu kan digunakan untuk menyimpan
Sisa kremasi Buddha dan juga para biksu. Nah, bedanya tuh pagoda ini apa?
Beda. Kalau ini fungsinya untuk landmark yang ada di kawasan Pantai Indah Kapuk. Tapi tidak hanya
Landmark aja, ini juga menjadi museum kultur. Saya mulai lapar nih. Gimana kalau kita cari makan?
Tenang, ragam hidangan yang otentik legendaris dari pelaku UMKM tersedia di sini. Selain itu,
Adanya kuliner halal juga menjadi magnet bagi para pengunjung. Ada siapa nih? Hai, Gongsi. Ada
Ini lagi jalan-jalan di area PIK ya kan, lagi Imlekan di sini gitu kan, merasakan suasana nuansanya juga. Iya dong. Iya dong.
Kenapa sih memilih tempat ini buat ikut ngerasain suasana Imlek? Karena di sini kan ambience-nya Imlek.
Banget, seru. Tapi yang bukan cuman itu aja, yang bikin senang tuh di sini jajanannya banyak dan
Banyak juga yang halal. Jadi bisa tetap ikut, Iya, bisa tetap seru-seruan, bisa merasakan nuansa Imlek di sini. Asik, makan ya?
Ada harapan nggak sih kalau Harapan apa nih? Tiba-tiba udah main harapan aja. Di tahun kelinci. Oh, tahun aku.
Harapannya sih ya pokoknya mudah-mudahan semua yang dijalankan bisa berkah, bisa semakin sukses.
Amin. Bisa lancar-lancar gitu aja sih. Makin cuan, cuan, cuan pastinya. Oh, itu dia cuan, cuan, cuan.

Hal menarik kan di sini? Yang pasti kekinian. Pancoran Peak.
Diri hadir sebagai sebuah Chinatown baru dengan konsep yang kontemporer, bahwa kami ini.
Autentik sebagai sebuah Chinatown yang mengusung cultural and food heritage dari Jakarta sendiri.
Nah, Mevri, karena kamu lapar, saya Udah ajak kamu makan banyak banget kuliner, tapi ini spesialnya. Lapar banget.
Bukan kuliner biasa, ini adalah kuliner yang
Harus ada di saat Imlek. Wah, saya tahu nih kalau ngomongin kuliner Imlek ini pasti udah ada mie.
Panjang umur ya kan? Iya kan? Dan cara makannya tuh nggak boleh putus. Jadi tuh begitu masuk mulut Iya. Kok kamu tahu sih?
Dong. Jadi begitu masuk mulut nih kayak gini nih langsung. Ah, aku juga mau, aku juga mau, aku juga mau.
Ih, Mayfrey, nggak nunggu tentang kamu udah lapar. Ih, oh gitu ya, nggak boleh dipotong ya. Kita coba ya.
Hauce banget kan? Jujur ini.
Sebelah-sebelahnya ada apa aja? Ini ada bebek. Jadi ini jadi salah satu kuliner yang juga wajib.
Ada. Yes. Karena bebek sama ayam itu sebenarnya diartikan melambangkan kayak keserakahan gitu.
Ya kan? Nah, jadi harus kita makan biar sepanjang tahun kita nggak boleh serakah. Nggak boleh serakah ya. Ya, kita makan dulu.
Aku suka yang ini nih, ini kayak pasti.
Dessertnya kayaknya lebih seru lagi nih.
Seperti biasa, es Shanghai.
Ini aku bantu, aku bantu. Coba diambil, Ron.
Kebayang dong setelah makan ini semua.
Ditutup dengan dessertnya es Shanghai.
Cepetan mendingan abisin di sini karena setelah ini.
Gantian saya mau ajak Roni jalan-jalan.
Iya, saya kasih waktu sekarang juga.
Berapa lama? 5 menit aja bisa nggak?
Oke, saya mau yang ini dulu. Oke, cepet, cepet, cepet, cepet.
Sekarang giliran saya untuk ajakin Roni keliling.
Kawasan Glodok, Jakarta Barat. Udah siap belum?
Udah dong, ini yang kawasan Pecinan lama ya.
Apa aja yang bisa kita lihat di sini, Mayfrey?
Ada banyak juga wisata kuliner yang akan kita lakukan.
Tapi sebelumnya kita melepas burung dulu yuk.
Sebagai tradisi Imlek, pelepasan burung ini
Untuk melepas kesialan.
Harapannya akan banyak keberuntungan.
Yang bisa diperoleh sepanjang tahun nanti.
Nah, burung, kamu terbang ya.
Wihara Dharma Bakti di Petak 9 ini pertama kali dibangun 19.
Dengan nama Kwan Im Teng.
Dekorasinya tentu memukau kan?
Dan kalau ke sini tentu harus selalu menghormati umat yang beribadah ya.
Next, saya mau ajak Roni ke pusatnya pecinan di kawasan Glodok.
Jaraknya 350 meter dari Wihara Dharma Bakti.
Selamat datang di kawasan Glodok Pancoran, Chinatown, Jakarta.
Kalau di sini tuh saya langsung pengen belanja deh.
Ya udah, langsung dipilih-pilih aja.
Pernak-pernik khas Imlek memang di sini diburu karena harganya yang dinilai relatif murah.
Mulai dari puluhan hingga ratusan ribu rupiah.
Memang bikin semarak ya.
Bener, harus ada lampion, ya kan, ada dekorasi-dekorasi.
Sama yang paling penting yuk sini. Apa yang
Harus ada angpaunya.
Memang untuk dibagi-bagi buat bocah-bocah ya.
Buat ponakan-ponakan ya.
Happy dapet angpau.
Yang juga khas dan legendaris dari kawasan pecinan lama di Glodok.
Adalah Gang Gloria yang dikenal sebagai pusat kuliner.
Kandungan makanan harus jadi perhatian ya, termasuk halal atau non halalnya.
Tenang, pedagang akan memberi keterangan berupa tulisan kok.
Seru kan ya, kalau Roni yang paling disukain kalau lagi Imlek tuh apa?
Aku sih suka pernak-pernik sih ya.
Pernak-perniknya ya, dekorasi.
Nya ya kan.
Kalau saya pastinya tadi kuliner yang kita makan banyak banget kan.
Makanya sekarang waktunya kita untuk ngopi aja dulu di salah satu kopi legendaris.
Yang emang ada di kawasan Glodok ini.
Legendaris emang dari sejak kapan sih?
sudah dari seribu sembilan ratus dua puluh tujuh
Oh, coba hitung udah berapa tahun.
Sudah 95 tahun ya kan.
Jadi ya udah sekarang saatnya kita ngopi dulu, santai dulu.
Sebelum nanti kita jalan-jalan lagi, explore tempat yang lain lagi.
Selamat Tahun Baru Imlek.
Semoga di tahun kelinci ini semua harapan tercapai dan semakin makmur.
Tim Liputan CNN Indonesia.